Amin, bantuin bawa barangnya masuk ya.
Tunggu bentar ya, lagi banyak pesenan.
SMS apaan sih?
Mas Pur, SMS apaan?
Ini bukan SMS tapi WhatsApp.
Ineke.
Kamu tahu nggak?
Kenapa bidadari cuma ada enam?
Salah tuh, Mas Pur.
Tapi ibu nyuruhnya beli kue dulu, Om.
Pesen apaan?
pesan delapan aja mas
Kantor kalau sore suka ada-ada aja minta beliin es teler lah, gorengan lah.
Rujak lah, somai lah.
Padahal seharian cuma duduk doang.
Makannya sampai 5 kali, Mas.
Mas, ngomong-ngomong kerja kantor juga ya?
Ini aja belum closing.
Kakak saya lagi nyari motor tuh, Mas.
Yang bener, Mas.
Kalau mau, Mas datang aja ke kantornya.
Ini ada kartu namanya, Mas.
Nih, coba lihat.
Sekarang datang aja.
Udah seminggu nyari motor belum jadi juga.
Kali aja sekarang mau beli.
Kalau gitu makasih ya.
Iya, sama-sama Mas.
enggak jadi mbak
Ya, udah digorengin.
Berisik atau bau sih, Mas Pur?
Beli es telernya di mana ya, Om?
Neng Bunga, beli es dawet aja tuh.
Ih, orang maunya es teler disuruh beli dawet.
udah cekin aja mas pur
Udah.
Kalau udah sampai 3 hari, Mas Pur.
Dia nyuekin Mas Pur.
Orang baru satu hari kok.
Baru satu hari.
Udah galau kayak gini.
Ampun, ampun, ampun, Mas Pur.
ampun ampun ampun
Eh, Mai. Ngapain?
Kekenalannya temen kakak. Siapa?
Adi Sumarsono? Iya. Itu klien aku.
Baru aja closing.
Bapak, ibu pikir bunga.
Nih, Bapak beliin kue nih.
Sekalian es teler juga.
Bapak kok indah bilang sama ibu mau beli es teler juga?
Tadi di pangkalan gak ada ojek.
Bapak akhirnya jalan kaki.
Di jalan ada warung es teler.
Ya udah, Bapak beli.
Ibu sudah terlanjur.
Nyuruh Bunga beli es teler juga.

bapak ini bunga beli es teler

Bantuin bawa barangnya masuk ya.
Indah apa-apa, Mak.
Mak Wo-nya indak jadi datang ke rumah.
Dia harus langsung segera ke bandara.
Kalau gitu.
Telernya bunga habisin ya, Bu.
Saya pamit dulu ya.
Gak usah, Teh.
Saya tadi habis ngopi di warung Pok Mumun.
Gak apa-apa, Teh.
Saya pamit dulu teh.
Kayak
Oh iya.
Tadi beta pulang deng Ineke.
Saya ada ojek di pangkalan tadi.
Ineke udah balik?
Mas Pur ini bagaimana lai?
Tukang ojek bukannya di pangkalan.
Malah di pos ronda.
Mas Pur mau mana?